Itu ya, emang akan ada kejutan-kejutan yang tadi disampaikan oleh Pak Erick.
Bahkan tadi saya mengucapkan selamat aja belum boleh, kata Pak Erick nanti dulu.
Karena ini acaranya masih sampai malam dan masih akan berjalan dengan luar. Itu dia. Luar biasa.
Dan juga attention to detailsnya ya.
Dan tadi juga Pak Erick Thohir sudah memberikan sedikit wejangan untuk pasangan muda juga ya.
Kalau misalnya berantem itu sebenarnya dua-duanya kalah.
Jadi kalau bisa jangan sampai berantem-beranteman gimana lah ya.
Baik, nah yang juga akan hadir di tengah-tengah kita sudah ada nih ya.
Yang juga akan bergabung. Ya. Pak, monggo Pak.
Ya, ini dia. Halo, Bapak.
Ada Pak Pratik. Oke.
Yang juga sudah base kapan. Iya.
Oke, siap Bapak.
Oke. Iya, Pak.
Bapak. Wah. Selamat siang, Bapak.
Siaran langsung kok berjemur gini ya.
Karena kita juga mau merasakan suasana kehangatan dari Puro Mangkunegaran.
Kalau dari tadi kita lihat bahkan warga Solo juga antusias sekali ini loh Pak.
Untuk bisa ikut memeriahkan rangkaian acara hari ini.
Bapak melihat kesannya seperti apa, Pak?
Kan memang ini kan dirancang sebagai pesta rakyat.
Jadi bagaimana partisipasi masyarakat ya.
Sekaligus sebagai ajang untuk pentas budaya lah.
Ya ini makanya gini kan pakai beskap semua.
Ya jalannya nggak mudah sih.
Kalau untuk acaranya, kegiatannya mana yang menjadi favorit Bapak?
Ya semuanya.
Apa atau gimana?
belum sempat makan
Belum sempat ya.
Kami tahan dulu.
Sebagai panitia nih.
Panitia ini kan harus membantu Pak Erik, Pak Bahlil untuk ngatur flow dan lain-lain lah biar lebih lancar.
Kan kita kan tahu bahwa undangan sangat banyak.
Tapi kita juga ingin tamu tidak menunggu terlalu lama.
Ini kan hal yang harus dikelola dengan baik.
Bapak ini kan juga sebagai salah satu sosok yang sangat.

Bahkan bisa dikatakan ini selalu menempel dengan Pak Presiden ya Pak ya.
Ini dalam persiapan rangkaian acara pernikahan putra bungsu dari Pak Presiden.
Ada cerita-cerita yang sempat disampaikan nggak, Pak?
Boleh berbagi bersama kami di sini.
Kami ini kan saya dan kawan-kawan ini kan lebih mendukung untuk isu-isu keprotokoleran.
Karena bagaimana juga kan Pak Presiden itu melekat di dalam diri Pak Presiden, ke mana pun Pak Presiden adalah.
Beliau wajib didukung oleh protokoler, keamanan, dan lain-lain.
Demikian juga dengan tamu-tamu VIP yang lain. Jadi.
Jadi itu sebenarnya tugas kami.
Selebihnya kan tugas panitia.
Jadi tugas anu lah keluarga lah.
Mas Kaesang dan kawan-kawan selebihnya.
Misalnya nyiapin apalah segala macam itu kan tugas keluarga.
Jadi kita mendukung aja, jangan sampai misalnya tamu yang sangat banyak mengganggu masyarakat.
Justru bagaimana kita suasana ini dirasakan bersama sebagai pesta rakyat.
Jadi pesta bersama ya Pak.
Pentas budaya dan pesta rakyat bersama.
Karena kalau kita lihat dari tadi memang tamunya ini ramai ya Pak Pratik ya.
Tapi semuanya berjalan dengan teratur.
Syahdunya tetap terasa.
Meskipun jarak kita cukup jauh dengan pendopo ini, Pak.
Waktu foto-foto bareng tadi saya sudah sempat tanya juga ke Pak Bas, Pak Erlangga.
Ada momen menarik ini yang ditunjukkan oleh para jajaran menteri ini, Pak Pratikno.
Selalu kalau menteri itu kita-kita ini yang cowok-cowok itu selalu siap untuk kemudian duduk di depan.
Duduk di depan sudah.
Ibu langsung jongkok terus ibu-ibu di samping kiri kanan.
Jadi udahlah pokoknya udah berapa tahun selalu fotonya begitu kita punya.
Seperti itu ya, Pak ya. Iya.
Oke, mungkin untuk doa dan juga harapan untuk mempelai baru kita.
Dan Mbak Irina berhasil membangun keluarga yang sakinah ya.
Keluarga yang bahagia, sukses, menjadi inspirasi, menjadi toladan bagi masyarakat luas.
Jadi gitu kira-kira.
Bicara soal sosok nih ya Pak ya.
Sosok seorang Kaesang Pangarep, putra bungsu presiden.
Kalau kita lihat di sini sebagai anak muda yang kekinian gitu ya.
Kalau kami melihatnya dari jauh.
Kalau di mata Pak Pratik itu sebenarnya seperti apa sih Mas Kaesang?
Ini mempelai pria kita.
Terus kemudian straight forward gitu.
Terus kemudian ya joke-jokenya.
Selalu bikin ceria kiri kanan lah.
Ya begitulah Kaesang ya.
Di sini juga sudah ada jajaran yang lain ini ya Pak ya.
Menteri-menteri yang lain.
Yang katanya saya dengar bocoran biasanya para menteri ini juga ngeband, Pak.
Nah, yang satu ini juga jadi salah satu pemain.
Nah, ini dia.
Langsung aja ya. Ini nanti mau ngeband ya Pak Pratik ya, coba. Silakan. Terima kasih banyak Pak Bas.
Pak, silakan.
Kemarin Pak Bas sudah bikin heboh Waktu foto bersama setelah akad nikah kemarin di Jogja. Udah bikin heboh apa nih?
Tetapi semuanya dibilang harus sama-sama berteriak.
Oke, kenapa tuh Pak Bas?
Ini sudah ada Pak Bas.
Kan habis akad, habis apa ijab kabul.
Begitu saya bilang sah itu baru alhamdulillah.
Berarti jangan-jangan kalau hari ini kita menilai ya Mas Kaesang ini lebih luas gitu tuh, jangan-jangan salah satunya faktornya adalah sahnya Pak Bas itu ya Pak.
Sudah plong.
Sudah plong gitu ya.
Nah tadi saya sempat tanya Pak, biasanya ini kan jajaran menteri juga ikut ngeband. Memberikan doa dan restu kepada mempelai berdua, Bagus. Hari ini kira-kira akan ngeband nggak Pak?
Wah, ini di Pendopo Agung.
Nanti kita cari tempat lain ya.
Nah, kalau dari jajaran menteri sendiri ada kado spesial nggak sih Pak yang mungkin dipersembahkan untuk kedua mempelai ini?
Saya kira itu ketua kelasnya kan Pak Menses.
Kadonya ya kegembiraan bersama.
Dan yang terasa bagi yang menyaksikan juga ya Pak.
Untuk Pak Bas ada doanya mungkin untuk para mempelai?
Saya kira seperti yang disampaikan oleh Pak
seperti yang disampaikan oleh pak gita imakruf
Kita doakan Mas Kaesang dan Mbak Erina ini bisa membina keluarga yang baik.
Baik untuk keluarganya.
Baik untuk kedua orang tuanya.
Sehingga menjadi keluarga yang berbahagia.
Tadi saya sempat tanya ke Pak Prati.
Sempat juga tanya kepada
Erick begitu yang.
Jadi wajah-wajah juga di balik rangkaian acara hari ini.
Pak Bas ini kan juga panitia Pak, ketua panitia Pak.
Oh, saya selalu, bukan selalu, kan kalau ada event-event, saya prasarananya.
Pada saat eventnya saya sudah selesai.
Yang pada saat acaranya itu beliau ini. Oh, iya.
Ini kan kaitannya sekali lagi tanggung jawab pemerintah adalah untuk menjamin terutama para tamu hak-hak keprotokoleran.
Dan tentu saja jangan sampai lalu lintas orang yang begitu banyak terlalu mengganggu ya.
Nah ini itulah tugas kita sebagai jajaran pemerintahan ya.
Melayani masyarakat dengan baik.
Kalau sebelumnya kan sempat juga nih ya Pak ya.
Pak Jokowi menyampaikan bahwa tidak bisa digelar di gedung pertemuan Pak Jokowi karena sudah di booking orang gitu.
Nah, itu ceritanya gimana?
Mungkin dari Pak Bas dan Pak Pratik boleh cerita lagi sampai akhirnya memutuskan bahwa Puro Mangkunegaran lah yang menjadi lokasinya.
Saya kira waktu saya ngobrol dengan beliau, beliau punya tempat sendiri.
Tapi sudah di booking orang.
Beliau punya kereta sendiri.
Itu keretanya beliau sendiri.
Punya kuda-kudanya sendiri.
Jadi semua saya kira yang namanya juga pesta rakyat itu dari kelurahan-kelurahan.
Jadi bukan datangkan artis-artis, enggak.
Itu dari keluhan-keluhan hanya ada stimulan-stimulan untuk beli pakaian seragamnya, untuk minum makannya.
Hanya itu menurut beliau.
Ya. Iya. Jadi Dan juga
Kita bersyukur juga kemudian di saat GSB digunakan sudah di booking oleh.
Kemudian Gusti Bray, Kanjeng Gusti Bray menawarkan gimana kalau di sini ya, gitu.
Jadi gitulah ya.
Kita tentu saja senang juga ya.
Kemudian kita punya peluang luar biasa untuk ikut berkontribusi meramaikan warisan budaya yang begini.
Dan bukan cuma meramaikan, namun juga para bapak-bapak ini juga menjadi saksi ya.
Gimana Pak ceritanya Pak sanksi nikahnya?
Pak, gimana dari Pak Bas.
Modalnya saksi nikah itu hanya tiga huruf.
Tiga huruf, satu kata. Iya. Silakan.
Ya, tapi kalau saksi ini saya melihat, saya kan beliau juga pasti sudah sering menjadi saksi.
Saya juga sudah sering menjadi saksi.
Jadi saya kira saksi dari anak.
Seorang anak presiden.
Jadi sakralnya juga beda.
Jadi kita juga harus hati-hati di dalam memberikan kesaksian itu.
Sedangkan acaranya sendiri juga sangat sakral.
Sehingga semua tertuju situ, apalagi TV-TV ini.
Kenapa
Live gitu kan. Harusnya apa, Pak? Harusnya terus-terusan live ya enggak, Pak?
silahkan pak perhatikan yang mau disampaikan pak
Itu kan juga tempatnya di Pendopo Agung ya.
Jadi apa namanya, kita kan sampai Mas Kaesang tuh sowan ke silaturahmi ke beliau, ke rumah saya juga.
Pak Anu apa tolong berkenan untuk menjadi saksi nikah.
Sebetulnya kita kan ya udahlah gak apa-apa.
Loh, kalau ini tadi beliau masih Pak Kaesang.
Mas Kaesang masih minta ya.
Masih minta Mas Pak Menteri supaya berkenan.
Itu datang, Pak Basuki, saya.
Pokoknya Pak Basuki jadi saksi.
Saya nggak basa-basi.
Bentuknya perintah, Pak. Sudah.
Sudah bilang Bapak belum?
Itu kapan ngomongnya, Pak?
Minggu sebelumnya. Iya.
3 minggu yang lalu berarti ya Pak ya.
Nah, kalau tadi kan melihat seperti itu mungkin salah satu alasannya ya Justin.
Karena memang ada kedekatan nih ya kan.
Antara Mas Kaesang dengan Pak Pratik, Pak Bas.
Kalau Pak Bas tadi saya sudah sempat tanya ke Pak Pratik.
Pak Bas menilai sosok Mas Kaesang Pangarep sebagai anak muda Indonesia nih seperti apa sih?
Sebenarnya sosoknya yang mungkin tidak banyak diketahui banyak orang?
Tadi aku sudah cerita.
Saya tadi udah cerita kalau ya Mas Kaesang ya begitulah.
Anak muda sekarang yang sangat mudah bergaul dan seterusnya.
Jadi enak juga sama Mas Kaesang itu kalau udah ngobrol.
Ya, saya kira Mas Kaesang juga tadi yang sampaikan.
Beliau kan sangat spoke up ya.
Bicaranya seperti yang Pak Presiden bilang celengek.
Celengean gitu kan.
Jadi ya easy going gitu kan.
Saya ketemu di airport yang pakai celana pendek, pakai sendal, gitu, padahal dikawal Paspampres.
Jadi itu menunjukkan bahwa beliau itu juga easy going aja.
Apa adanya ya.
Sedikit ini Pak, kita mau sayang nih melewatkan momen ini, hati-hati Bapak.
Kalau tidak kita tanyakan kepada Pak Pratik dan juga Pak Bas.
Waktu cerita kalau Mas Kaesang mau nikah.
Pak Jokowi waktu itu bilangnya gimana ceritanya, Pak?
Itu mesti Pak Pratik nih yang selalu di istana. Ya.
Ya sekali lagi kan ini kalau Pak Presiden itu kan selalu sangat ketat ya.
Ini ada urusan pemerintahan, ini urusan pribadi, urusan keluarga, ini kan sangat ketat.
Sekali lagi kalau kita sebagai pejabat pemerintahan.
Sebagai pejabat pemerintahan, ya kita hanya berperan sejauh itu memang menjadi tusi kami ya.
Menjadi tugas dan fungsi kami.
Tapi kalau sebagai orang yang dekat gitu ya, aduh lah, beliau kan nggak banyak perintah apa-apa sebetulnya.
Ya paling minta tolong Pak, itu Kaesang mau ketemu.
Saya kira mau ketemu ada apa gitu.
Ternyata minta jadi saksi dan seterusnya gitu.
Kalau saya waktu itu, waktu kunjungan kerja ke mana Candi Muaro Jambi.
Ya, dengan Ibu Negara, saya yang mendampingi.
Tapi saya sudah baca di medsos bahwa Mas Kaesang sudah ada PDKT dengan Mbak Erina. Mbak Erina.
Kaesang ada anu ya Bu, PDKT ya.
Terus kapan Bu diresmikan?
Berarti Pak Bas justru taunya dari medsos kemudian konfirmasi ke Bu Iriana ya Pak?
Waduh. Berarti Pak Bas menjadi orang pertama yang tahu sebenarnya.
Oh ya enggak lah. Siapa ya?
Langsung konfirmasi kepada ibunya langsung akhir tahun.
Dan kita bersama-sama berkumpul di sini ya Pak ya.
Untuk merayakan satu momen yang tadi disebut bukan hanya pesta antara.
Atau hajatannya Presiden Jokowi saja, tapi pesta rakyat yang ada di sini.
Pentas budaya yang terasa sekali.
Biasanya Bapak ada senjatanya nih yang dibawa ya kan.
Kamera siap-siap, Pak. Oke.
Drumstick, oh iya, Oke, iya. Ya, kita tunggu ya Pak nanti kalau misalnya ada penampilannya.
Terima kasih banyak Bapak sekali lagi.
Terima kasih banyak Pak Pratik.
Terima kasih banyak, Pak Bas.
Boleh saya bantu mikrofonnya Bapak.
Selamat kembali melanjutkan tugasnya.
Ini langsung bertugas bapak-bapak.